Aduh, itu kan cowok yang kemarin ya. Hei.
Bisa tanya ruang guru di mana ya?
Saya cari sendiri deh.
Ini sudah kesekian kalinya.
Awalnya kami pikir ini hanyalah kenakalan biasa.
Dapat dihandle oleh pihak sekolah.
Tapi nyatanya kami tidak sanggup.
Bapak keluar. Mama. Benny, Tono. Oke. Benny, Tono, Tono. Benny, jangan. Please.
Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop.
Cakep.
Kayak gini.
jangan jangan jangan
jangan berantem sini oh
jangan berantem jangan
jangan berantem bu
Itu.

Bu, Bu jangan catat.
beni beni be

Ini, Bi. Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan berantem lagi dong.
Ibu gak punya duit lagi.
Oke, sudah. Sudah berantem ya?
Baik, sekarang Ibu hitung ya.
2,5 juta.
Map dan buku-buku yang lain.
Ya, kalau di total-total.
Tiap hari anak gue berantem bisa bangkrut gue.
hampir dua juta portrait unik
Luar biasa sekali. Sir.
Gimana? Jadi bikin
Bos. Dan sekarang kita tampilan berdua.
Tidak ada yang mudah dalam hidup ini.
Apalagi hidup di kota besar seperti ini.
Kencing saja harus bayar.
Saya dengan senang hati akan membuatkan album untuk kamu.
Tapi tentu saja ada syaratnya.
Apa pun syaratnya, pasti akan saya lakukan.
Asal saja kamu mau dengan saya.
Kalau saya nggak mau?
Jangan berlagak bodoh kamu.
Kalau kamu tidak mau, berarti album itu batal.
Tapi saya yakin album ini pasti sukses.
Jadi bos nggak perlu melakukan hal-hal seperti ini.
Ah.
Ah.
Sok yakin kalau album itu akan sukses.
Kalau gagal, saya dapat apa?
Paling tidak, kan saya semalaman sudah bersama kamu.
Saya yakin pasti sukses, Bos.
Kalau kamu setuju, kamu tidak harus terbebani album itu sukses atau tidak.
Ayolah, kamu cukup semalaman bersama saya.
Saya yakin album ini pasti akan sukses.
Kalau nggak sukses, jangankan saya.
Bos juga bisa mendapatkan
Lu pikir gue perempuan eksperimen?
Denger dulu penjelasan gue.
Insya Allah album ini pasti akan sukses.
insya allah sih
Bisa tujuannya ke mana?
Mau ke mana, Pak?
Ya kamu ternyata.
Jangan pernah menyalahkan diri sendiri.
Apalagi pada sesuatu yang belum jelas hasilnya.
Siapa tahu justru kamu yang benar kan?
Kamu ke mana aja sih?
Kok baru muncul?
Abisnya bos yang kamu referensiin itu.
Pasti mau tidur sama kamu sebagai syarat bikin album.
Kok kamu tahu?
Biasalah orang itu.
Aku udah kenal banget karakternya.
Kamu tega banget sih berbuat seperti itu sama saya.
Mentang-mentang saya janda ya?
Aku yakin kalian pasti akan sukses.
Dan kalau kalian sukses, pertaruhan itu nggak bakal kejadian kan?
Dan kamu memang sengaja mau jual saya sama bos itu, iya kan?
Aku gak ada maksud jahat ke kamu.
Kalau sampai satu tetes keringat tubuhnya menempel ke tubuh kamu.
Aku orang yang pertama kali yang bakal membunuhnya.
Karena aku punya alasan.
Karena aku mencintaimu.
Semenjak kita pertama kali bertemu.
Aduh, itu kan cowok yang kemarin ya.
Iya.
Jadi aneh.
Gini. Eh, ngobrol dong. Kamu.
Ngomong deh. Atau kita
Barangkali kamu bisa tolongin aku ya.
Si Ati minta jantung.
Iya, kenapa tadi?